Manusia memadati kota ini setiap tahunnya.
Lalu bagaimana cara Mekah mengontrol keamanan di tengah keramaian pengunjung?
Kami akan ajak Anda melihat ruang kendali operasional keamanan Kota Mekah.
Sebagai pusat pelaksanaan ibadah haji,
Pemerintah Kerajaan Arab Saudi tidak mau gegabah dalam hal urusan keamanan kota Mekah.
Totalitas mereka dalam melayani tamu Allah terbukti dengan pengerahan lebih dari 250 ribu tenaga keamanan.
Salah satu fungsi vitalnya adalah Command Control Center di Mina.
Ruangan berisi layar dan pantauan ribuan kamera CCTV ini adalah area yang sangat tertutup.
Namun, kali ini kami beruntung mendapat izin untuk mengunjunginya.
Kota Mekah memiliki ribuan kamera pengawas di setiap sudut.
Perhatian paling penting ada di wilayah tempat-tempat ibadah dan tempat suci yang ada di sekitar kota ini.
Jutaan manusia yang datang tidak sebanding dengan jumlah tenaga keamanan kota Mekah.
Peralatan canggih kamera jarak jauh sangat membantu pengendalian keamanan saat Mekah dikunjungi jutaan orang dari seluruh dunia.
Masjidil Haram contohnya.
Masjid tempat Ka'bah berada ini tidak pernah sepi dari peziarah.
Kapasitasnya sekitar 900 ribu orang dan bisa membengkak hingga 4 juta orang pada musim haji.
Dengan padatnya kerumunan manusia, jangan pikir kita tidak terpantau di sana.
Lebih dari 5.000 kamera terpasang di setiap sudut.
Kamera yang digunakan sangat canggih.
Karena menggunakan kamera beresolusi paling tinggi.
Selain Masjidil Haram, stasiun, terowongan bawah tanah.
Situasi Arafah Mina dapat terpantau jelas dengan lebih dari 6.000 kamera jarak jauh di setiap sudut.
Jika ada gerakan mencurigakan yang berpotensi bahaya.
Maka petugas di pusat kendali keamanan akan berkoordinasi dengan petugas lapangan untuk menindak secara langsung.
We have different problems here.
Such as if we find any car move in the pedestrian street.
There is some way for the Hujjaj.

Any crash between the cars.
If you find any.
Ini mean, sometimes cross section between the Hajjaj, different ways.
We want every Hamla Hujjaj going direct.
To the Jamarat and go back to their Hamla without any problem.
Alhamdulillah, and just finally when it comes to Untuk masalah keamanan,
Kerajaan Arab Saudi juga melayani telepon darurat 911.
Operator melayani 7 bahasa untuk gangguan kriminal dan masalah umum.
Redian Febriansyah, Minang.